Saksi mengatakan bahwa saudara tidak ada syarat-syarat untuk memegang kayak.
Memang tidak ada tes sama sekali ya?
Memang tidak ada sama sekali karena saudara anggota Brimob.
Saya bukan begitu yang mulia, karena mungkin perintah dari Pak Efes juga.
Yang mulia. Coba saudara ceritakan 8 ajudan itu senjatanya apa saja?
Baik, Yang Mulia. Jadi pertama saya Glock 17.
Sadam HS yang mulia, baru almarhum Bang Yos HS juga.
Baru Yogi Six Hour.
Baru Bang Matius Glock 17 juga yang mulia.
Untuk Bang Riki, Bang Daden saya kurang tahu yang mulia.
Siap yang mulia. Tidak mengamati.
Siap tidak mengamati yang mulia.